Makan ya, Bu ya.
Selamat makan, Ibu.
Selamat makan, Oma.
Eh, Al, ini sekarang udah sampai di Bogor.
Ya, alhamdulillah sih kondisi Randy sekarang.
Udah mulai siuman.
Jadi lo gak usah khawatir ya.
Paling sih dokter bilang kondisi Randy itu nggak ada yang fatal.
Sekitar 3 sampai 4 hari Randy udah bisa keluar dari rumah sakit.
Cuma perlu pasang kruk aja sih kata dokter.
makasih banyak ya gak
Udah mau bantuin gue di sana.
Ya, lu gak usah banyak pikiran mengenai Randy.
Sekarang lu fokus sama kesehatan.
Nyokap lo tuh jauh lebih penting dari apa pun itu.
Mengenai Pak Sumarno lo gak usah banyak pikiran.
Itu tugas gue sekarang.
Sekali lagi makasih ya, Angga.
Kalau ada apa-apa kabarin gue.
Salam buat Andin ya.
Biar mama juga bisa nyobain masakan aku.
Nah, ini dia nih, jagoan-jagoan di Bogor.
Tumben ya, ada apa gerangan?
Tumben panggil kita ke sini.
Jadi begini, sekarang gue punya tugas buat kalian berdua.
Lo berdua sama teman-teman kalian turun tangan.
Kalau cari orang begini mah.
Lo kan tahu kan kerjaan kita gimana.
Jelas gue tahu.
Lo berdua jagoan di daerah sini.
Makanya gue percaya sama kalian.
Ya, tapi ingat pesan gue.
Jangan sakitin dia.
Bawa ke depan gua.
Asal bayarannya sebanding, Bos.
Lu berdua kalau gue paling cepat.
Eh, ini nggak seberapa, ini cuma.
DP.
Tugas selesai, bawa orang ke depan gua.
Gue yakin sama kalian.
Kalau begitu kita berdua pamit dulu.
Angga jangan dilawan.
Kerja pintar, Angga, come on.
Lo bukan orang daerah sini.
Pakai pentolan daerah Bogor.
Sumarno pasti bisa didapat.
Ada makanan istimewa buat Oma.
Oma masih kenyang, sayang.
Kok kenyang? Oma kan belum makan.
Ibu.
Kiki bawain sup ayam untuk.
Makan ya, Bu ya.

selamat makan ibu
selamat makan oma
Boleh?
sampai ketemu kedua kap landlords
Ki, siapa yang masak sup ini?
Bukan kamu kan?
Kamu tahu kan?
Saya benci dibohongi.
Siapa yang masak sup ayam ini?
Mbak Andin.
Kirim makanan itu ke rumah ini untuk ibu.
Bawa sup ayam ini keluar.
Bu, tapi kan ibu baru sesuap.
Ibu harus makan, Bu.
Bawa sup ini keluar.
Kamu kenapa nangis terus?
kamu jangan sedih ya umar
Sedih ya, Om.

kamu jangan sedih ya umar
Kiki kenapa nggak nelfon-nelfon ya?
Kira-kira mama udah makan belum ya makanan aku?
Ibu ndak mau makan setelah tahu kalau makanannya itu yang kirimin Mbak Andin.
Mbak, Kiki tadinya nggak mau ngaku kalau makanan itu dikirimin sama Mbak Andin.
Tapi kayaknya ibu tahu udah dari rasanya.
Kan masakannya Mbak Andin lebih enak daripada masakannya Kiki.
Gak apa-apa, Ki. Aku ngerti kok sama perasaan mama saat ini.
Tapi aku yakin suatu saat nanti mama pasti mau makan masakan aku.
Mbak Andin, Mbak Andin tetap semangat ya.
Kiki paham kok kalau ibu pasti lama-lama bakal ngerti kalau Mbak Andin itu orang baik.
Iya Mbak, sama-sama. Salam buat Mas Al ya, Mbak Andin.
Iya, tolong jagain mama sama Rena.
Ya udah kalau gitu, assalamualaikum.
Mama bener-bener benci sama aku.
Bahkan makan masakan aku aja gak mau.
Ya Allah, gimana caranya aku bisa buat mama percaya sama aku ya?
Sementara alibi untuk meyakinkan mama aja belum aku dapat.
abis itu kalau agel dan ayo bersama aku ngobrol